Berbagai strategi dilakukan oleh kelompok radikal untuk melakukan propaganda serta menyebarkan informasi terkait terorisme.
Mulai dari penyebaran paham radikal secara langsung maupun sembunyi-sembunyi hingga menggunakan media sosial serta aplikasi pesan instan.
Kecepatan serta kemudahan akses membuat media sosial itu sangat efektif untuk menyebarkan konten radikal secara mudah dan masif.
Beredarnya konten radikal melalui media sosial ini menjadi ancaman serius bagi masyarakat Indonesia yang sangat akrab dengan media sosial.
Nah, bagaimana kelompok radikal menyebarkan konten radikal melalui media sosial dan juga sejauh mana upaya pemerintah untuk mencegahnya akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya.
Salah satu aplikasi yang digunakan untuk menyebarkan konten radikal di Indonesia adalah Telegram.
Sudah berkembang selama 2 tahun terakhir.
Pada perkembangannya, Telegram diduga digunakan untuk media komunikasi kelompok radikal.
Menurut Middle East Media Institute, ISIS mengklaim menggunakan aplikasi pesan Telegram untuk bertukar informasi, termasuk tutorial membuat senjata hingga meluncurkan serangan cyber.
Seperti apa kerjanya?
Persisnya berikut laporannya.
Aplikasi buatan pengembang asal Rusia ini disebut-sebut menjadi alat komunikasi ISIS dalam melancarkan serangan karena
Telegram unggul dari sisi keamanan. Fitur Secret Chat yang membedakan Telegram dengan
k smartphone tower dirumah memiliki sawah yang sangat besar
Melalui handset, maka pesan hanya akan dapat dibaca menggunakan handset pengirim dan penerima.
tapi victims mana tahu kelompok yang terculesa
Yang memungkinkan penggunanya dapat membakar pesan.
Secara otomatis. Ada beberapa pilihan waktu, mulai dari 1 detik.
kewisiran excel app sebelas satu menjana jika kau mengendalikan oracle campus
Kodenya itu butuh waktu puluhan tahun dan itu pun dengan superkomputer. Lantas apa efek positif yang
Terus kita kan waktu transfernya itu kalau kita lewat komunikasi biasa itu kan takut disadap kan nanti ya.
Nanti kalau lewat secure itu, nah informasi transfer kita bisa langsung sampai ke tujuan.
Di tengah pesatnya perkembangan informasi, masyarakat semakin peduli akan isu privasi.
Telegram mengklaim privasi menjadi kekuatan aplikasi ini.
Bahkan pendiri Telegram Pavel Durov mengklaim bahwa aplikasi mereka telah digunakan oleh kelompok ISIS.
Durov berpendapat hal itu menunjukkan tingkat keamanan yang dimiliki aplikasi Telegram.
Ya, ditemukannya ratusan halaman percakapan tentang radikalisme dan terorisme di aplikasi pesan instan Telegram.
Menunjukkan masifnya penetrasi konten radikal di media sosial.
Nah, seperti apa persisnya penyebaran konten radikal dan terorisme di media sosial dan juga sejauh mana?
Sebenarnya pengawasan terhadap media sosial dan aplikasi pesan.
Instan di Indonesia.
Kali ini kita akan bahas bersama Samuel Abjani Pangerapan, Direktur Jenderal Aplikasi Informatika dari Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Ini menarik sekali ya, karena walaupun usia media sosial itu sendiri ya secara teknologi itu kan kurang dari 10 tahun ya.
Ada Facebook, Twitter, kemudian sekarang ada Instagram, Snapchat, dan tentu saja aplikasi chatting lainnya.
Seperti WhatsApp yang sekarang sangat populer.
Relatif masih baru, tapi ternyata dampaknya khususnya terhadap kehidupan kita itu sangat besar.
Nah, termasuk bukan saja banyak yang bagus-bagus ya kita perlu akui.
Tapi ternyata sering juga digunakan untuk hal-hal yang negatif.
Tapi persisnya kalau kita lihat ya, sejak kapan ya penggunaan media sosial itu untuk menyebarkan konten-konten yang radikal?
Yang berbau teroris.
Itu persisnya kapan ya?
Saya rasa semakin maraknya gerakan teroris itu mereka melihat juga wah ada manfaat-manfaat yang mereka bisa manfaatkan.
Atau gunakan dari keunggulan keunggulan chatting application ataupun social media.
Awalnya mereka masih ke Facebook mamanya ataupun yang Twitter. Habis itu ada lagi yang lebih secure.
Pokoknya mereka mencari yang secure.
Nah.
Tapi kalau bisa ditelusuri dari.
Tahunnya itu persisnya apakah ini berbarengan dengan berkembangnya lah ISIS itu atau Islamic State itu atau?
Sebelumnya memang sudah.
Sudah ada, tapi makin masifnya pada saat mereka timbullah namanya ISIS ini.
Karena kan penyebaran juga makin ada di mana-mana di negara-negara yang menjadi target sebagai pelakunya. Itu.
Nah, ini yang menjadi permasalahannya bahwa mereka juga melihat manfaatnya.
Eh, saya juga bisa dong pakai.
Nah, ini mereka bersembunyi dari keunggulan teknologi yang diciptakan oleh para penemunya.
Nah, ini mereka mencoba bersembunyi.
Nah, kami dari pemerintah kita sangat mendukung adanya teknologi baru.
Apalagi bisa menjamin kerahasiaannya masyarakat.
Apalagi untuk bisnis.
Tapi begitu untuk kejahatan kita tidak akan memberikan ruang sedikit pun.
Kita akan kejar.
Nah, itu yang kita lakukan sebenarnya.
Penciptanya di mana, servernya di mana, penggunanya di mana.
Sehingga kan kita tidak memiliki istilahnya akses yang langsung saja kan terhadap teknologi seperti ini.
Contohnya misalnya kalau penyebaran ideologi dan lain sebagainya.
Kita ketahui bahwa ISIS sering menggunakan misalnya Facebook karena di situ bisa.
Atau YouTube karena sangat cepat, instan dan digemari oleh anak-anak muda.
Tapi aplikasi chatting ini Anda sendiri.
Melihat penggunaannya itu apakah sangat berbeda dari aplikasi satu dengan yang lain?
Ya, agak berbeda memang karena mereka punya fitur-fitur yang dia sifatnya kita berbicara secara secret.
Jadi waktu kita terjadi koneksi antara peer to peer kita.
Saya sama Mbak Desi itu sudah terjalin, sudah handshake.
Itu hanya kita berdua yang bisa melakukan chattingnya.
Yang lain tidak bisa mendengarkan, apalagi men-tapping.
Iya, nah ini betul-betul susah ya untuk dipenetrasi.
Contohnya Telegram kan yang ramai-ramai ini.
Ini Anda sendiri melihat keunggulannya Telegram ini karena sekarang juga WhatsApp kan ada yang semacamnya end to end lah istilahnya. Ya.
Ya, saya rasa sama aja dengan WhatsApp ataupun yang lain yang punya aplikasi atau punya layanan end to end encryption.
Tapi bedanya mereka memang bisa untuk komunikasi dengan secara masif 10.000.
Membernya sekali grup maunya.
Atau channel bisa 100 ribu.
Nah, ini kayak gini. Nah.
Ini ya sebenarnya kalau secara bisnis bagus.
Kenapa? Kita bisa melakukan apa namanya, kita punya close user untuk marketing ataupun close user untuk perdagangan produk.
Tapi juga bisa untuk hal-hal yang lain.
Nah, yang hal-hal yang lainnya ini yang kita tidak ingin memberikan ruang buat mereka.
Nah, itu yang kita lakukan.
Kita punya aturan bahwa setiap penyedia aplikasi itu wajib bersih bersih di halamannya.
Jadi kok ada.
Oh, ini tolong dibersihkan, itu ada konten yang ini.
Atau kalau ada kejadian kejahatan.
Kamu harus buka data itu.
Karena sudah ada indikasinya tidak melakukan kejahatan.
Ini sudah sering dilakukan kan?
Apalagi kalau sudah ditemukan ya.
Terakhir kan kita temukan ada 700 halaman percakapan.
Katanya khusus di aplikasi Telegram itu sendiri.
Sebenarnya untuk memasuki taruhlah aplikasi Telegram itu sendiri.
Terus melihat halaman-halamannya itu.
Apa yang digunakan?
Apakah harus menyusup sebagai misalnya ya ikut ikutan lah dalam percakapan itu sendiri?
Ya, ada beberapa metode yang ada lah, kita punya metode yang kita lakukan.
Intelnya lah.
Tapi biasanya bagaimana? Sambil
Sendiri ikut dalam.
Ya, saya sendiri sih tidak langsung memonitor.
Tapi ada tim kami.
Tapi juga ada laporan masyarakat.
Jadi kita memang sistem keamanan kita itu hampir rata.
Jadi ada masukan dari masyarakat.
Ada dari aparat.
Jadi kita semua mendengarkan masukan dari semua pihak.
Habis itu kami kita olah lagi.
Kita nggak serta merta.
Dan benar benar hanya mereka yang bermasalah.
Karena tidak ada kepentingan bagi pemerintah untuk mendengarkan percakapan yang begitu banyak.
Apalagi kalau isinya nggak jelas ya.
Tapi paling banyak di mana?
Antara khususnya aplikasi chatting ini, Telegram, WhatsApp, atau.
Hampir sama semuanya.
Hampir sama karena.
Bukan misalnya Telegram jauh lebih banyak karena dianggap lebih private atau lebih secure.
Ya, saat ini kan memang dilihatnya kayak gitu karena tadi yang tadi bisa satu grup itu bisa 10.000.
Jadi bisa masif gitu.
Nah, itu yang membedakan Telegram dengan yang lain.
Tapi kalau security-nya hampir sama.
Bahwa dia lebih punya keunggulan lainnya, tiap produk punya keunggulan.
Itu yang ada di keunggulannya mereka.
Nah, ini semua kan unscripted.
Jadi ada inskripsinya itu sendiri.
Secara teknologi kita bagaimana?
Apakah memiliki tools atau teknologi ataupun keahlian untuk.
Kita ada keahlian, tapi kita harus kembali lagi pada regulationnya kita.
Kita itu bukan suatu negara yang seperti yang negara negara super power yang mengawasi.
Di Amerika mereka biasanya kalau ada sedikit saja.
Ya, mereka mendengarkan itu.
Kita memang lebih ke arah.
Kita nggak pernah melakukan tersembunyi.
Kalau memang dia lagi dipantau ya kita harus ada mekanismenya pemantauan siapa target-target ini, orang-orang ini.
Seperti apa mekanismenya?
Apakah harus ada izin tertentu atau warrant tertentu?
Dan yang dipantau dikasih tahu?
Instansi tertentu yang bisa melakukannya, apa yang dipantau itu kan ada SOP-nya.
Jadi memang bukan untuk mengawasi.
Jadi masyarakat justru harusnya merasa terlindungi dengan adanya kegiatan kami mengawasin para teror-teror yang ada di teroris-teroris yang ada di platform-platform yang.
Tersedia di masyarakat.
Malahan kita makanya kita kerjasama.
Polanya yang di Indonesia itu kerjasama dengan penyedia.
Kalau saya yang tadi saya katakan, ini kan ini your lingkungan kan, lingkungan Anda harus bersih kan.
Karena Anda kalau di lingkungan Anda kotor kan nggak banyak tamu yang akan datang. Ya.
Walaupun ini kalau kata bersih lingkungan itu konotasinya itu seperti zaman dulu ya.
Semua orang harus diawasi, siapa tahu yang punya tendensi misalnya terhadap komunisme dan lain sebagainya.
Ini menarik sekali.
Masih akan terus kita bahas ya, Samuel, dan.
Tetaplah bersama kami karena setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai pengawasan konten di media sosial.
Tetaplah bersama Insight.
Kembali dalam Insight dan
Kita lanjutkan pembahasan mengenai pengawasan konten radikal dan terorisme di media sosial.
Saya ditemani oleh Samuel Pangerapan, Direktur Jenderal Aplikasi Informatika Kominfo.
Yang akhir-akhir ini memang disebutkan mengawasi konten, khususnya konten yang berbau terorisme radikal yang terdapat di media sosial.
Nah, khususnya selama ini kira kira bentuk dari konten yang dianggap membahayakan itu apa apa saja isinya kira kira?
Dan yang memang kalau kita lihat misalnya di Amerika Serikat itu surveillance.
Tidak ada yang namanya privacy sekarang.
Semua apa pun bisa lah.
Diintip, didengar dan lain sebagainya.
Tapi kan tadi di Indonesia sifatnya kan lebih inilah, lebih targeted ya.
Itu apa-apa saja yang membuatnya memang menjadi target untuk diawasi? Saat ini.
Kita tiga besar ini yang harus memang diawasi.
Dan itu sudah kesepakatan internasional juga.
Adalah radikal terorisme.
Yang ketiga adalah child pornography.
Ini pengawasannya ketat.
Dan ini kita begitu kita dapat data itu kita share.
Nah, itu datanya.
Sesama sesama penegak hukum kita share.
BNPT itu dari polisi dan lain sebagainya itu kerjasamanya bagaimana?
Ada, kita ada pertemuan rutin itu untuk.
Jadi kita selalu ada kalau ada.
Kan kami itu di Kominfo itu bagaimana kita mengendalikannya.
Tapi informasi yang harus dikendalikan itu masukannya dari berbagai pihak.
Umpamanya tadi teroris dari BNPT.
Atau untuk obat-obatan mamanya.
BP POM itu juga melakukan controlling.
Oh ini tolong, ini obat-obat ini belum ada izinnya.
Tapi sudah beredar di online sudah banyak ini.
Padahal bisa membahayakan masyarakat.
Kita lakukan cari dulu orangnya adanya di Indonesia.
Atau oh nggak ada, kita tutup dulu supaya jangan sampai dampaknya rusaknya lebih besar.
Jadi masukan tentang konten-konten ini berbagai pihak.
Itu termasuk dari masyarakat.
iya dari bnpt

Ribuan atau jutaan dan ini berlangsung terus menerus.
Tapi apa yang membuatnya masuk dalam daftar?
Ini kan contohlah yang radikalisme atau terorisme itu.
Apakah mungkin rencana atau karena kan sekarang percakapan itu kan bisa apa saja.
Dan termasuk mungkin percakapan tentang terorisme dan lain sebagainya.
nah untuk menentukan ini mana nih yang dianggap waduh ini ada red flag di sini
Mana nih yang dianggap, waduh, ini ada red flag di sini?
Itu bagaimana caranya?
Kalau kami yang sekarang ini yang kita temukan itu yang 17.000 halaman itu memang adalah dokumen-dokumen tentang kegiatan mereka.
Contohnya bagaimana melakukan membuat bom, bagaimana melakukan perencanaan penyerangan, bagaimana menghindar daripada aparat.
Jadi kita itu dokumen yang berserakan.
Ya itu yang kita bersihkan dari ini, jangan sampai itu makin banyak orang yang terekspos.
Nanti ada yang apalagi.
Apa itu caranya, memblokir atau meminta?
Minta servernya atau providernya.
Tergantung di mana itu letaknya.
Jadi kalau memang itu letaknya di umum ya kita bisa blokir.
Kalau di aplikasi kita berkomunikasi dengan penyedia aplikasi, tolong bersihkan itu.
Biasanya mereka cukup kolaboratif, misalnya Telegram lah.
Telegram kan dimiliki oleh perusahaan Rusia dan mereka juga kan ya pasti punya kepentingan bisnis sendiri atau bagaimana.
Mereka tanggapannya bagaimana?
Saya rasa.
Selama ini tuh komunikasinya memang lewat email. Jadi.
Tapi kita nggak tahu karena satu arah.
Mereka ini kan memang suatu organisasi khususnya untuk Telegram ya.
Kalau pemiliknya memang punya bisnis.
Tapi Telegram itu satu organisasi nirlaba.
Dia memang membuka layanannya dan dia membuka aplikasi aplikasinya untuk dikembangkan.
Memang mereka punya konsep kantornya itu benar-benar cyber.
Dan semua itu dilakukan di cyber.
Nah, ini kita kan belum familiar terhadap komunikasi kayak gini.
Kita kalau komunikasi pemerintah harus tatap muka.
Kita harus tahu.
Kamu tahu saya, kamu tahu kamu.
Kan gitu. Nah, ini know your customer tuh real real knowing where are you, di mana kamu bisa saya temukan kan.
Itu sekarang sudah kita tidak tahu ya di mana dan.
Dengan koresponden kemarin, kejadian kemarin, kita akhirnya semakin intens, baru kita. Sudah semakin
Dan mereka memahami bahwa ini ada kepentingan nasional di balik ini dan harus didukung.
kalau pemerintah itu sendiri misalnya
Pemerintah itu sendiri misalnya melakukan menyetop penyebaran itu sendiri dan inilah istilahnya mencoba memberhentikannya, memblokirnya itu dengan cara sendiri.
Itu masih belum mampu.
Bukan belum mampu.
Kita memang bukan begitu metodenya.
Itu berarti surveillance.
Berarti kita masuk ke dalam.
Kita maunya ada hubungan kerjasama yang sangat baik antara pemerintah dan penyedia.
Tapi ini seberapa efektif dalam mencegah penyebaran dari konten konten tersebut?
Untuk saat ini adalah ini yang kita miliki.
Nanti kita ada yang lebih canggih ya kita lakukan lebih baik.
Tapi untuk saat ini ya efisien.
Buktinya bisa terjadi akhirnya mereka mau datang atau mereka bisa berkomunikasi dengan kita.
Kita inginnya mari ya kita sama sama merangin hal hal yang kayak gini.
Karena kalau negara ini mamanya kacau, emang mereka bisa berbisnis di sini.
Nah, ini kan mereka juga punya kewajiban atau punya tanggung jawab untuk menjaga.
Kita harapkan demikian ya.
Tapi biasanya kalau kita bicara mengenai apalagi Kominfo.
Wah, ini nanti YouTube ditutup atau Facebook atau ini.
Dan biasanya reaksi dari penggunanya kan, apalagi Indonesia salah satu pengguna media sosial paling tertinggi di dunia.
Ini tidak populer kan.
Iya, itu pastilah tidak populer.
Tapi sebenarnya yang dilakukan kami lakukan terhadap Telegram itu bukan baru kali ini.
Sebelumnya juga ada. Yang.
Yang besar-besar pun kita pernah blok.
Jadi sekarang daftar kira-kira situs-situs mana yang atau.
Ini kan semua ada manusianya kan di balik itu.
Atau jangan-jangan bukan tidak ada manusia.
Siapa tahu itu hanya robot juga.
Ini sudah bisa di mapping gitu.
Siapa, di mana pelakunya, profilnya seperti apa?
Yang pemain pembesarnya kita sudah mapping.
Jadi kita sudah tahu juga.
Dan mereka kebanyakan sudah ada kantornya di sini.
Jadi lebih gampang lah berkoordinasi.
Sebenarnya kan ini sebenarnya untuk menjagakan kelangsungan layanan mereka juga buat masyarakat kan.
Nah, dari penggunanya itu sendiri atau dari yang mengupload kontennya ini.
Ini sudah ada mapping siapa siapa orangnya.
Dan memang menjadi inilah semacam target target tertentu yang memang difokuskan.
Dan monitoring bisa dilakukan terhadap.
Untuk instansi yang memang punya wewenang itu punya lah data datanya.
Nah, ini bekerja sama dengan baik ini.
Kita bekerja sama sangat baik.
Samuel, tantangan yang paling berat.
Selama ini dalam istilahnya memastikanlah bahwa penggunaan media sosial ini lebih banyak baiknya daripada negatifnya.
Memang pertama memang kita harus tingkatkan.
Ini kan kita memasuki era baru.
Masyarakat perlu pengetahuan baru.
Perlu kesadaran baru.
Nah, kesadaran dan pengetahuan ini harus ditingkatkan.
Nah, itulah tugas pemerintah.
Pemerintah itu selain punya kewajiban untuk menangkal tadi konten konten yang berbahaya.
Atau bertentangan dengan undang-undang.
Kita juga punya kewajiban untuk meningkatkan literasi masyarakat.
Ini yang harusnya dua hal yang kita lakukan ini. Saat ini kita berjalan.
Memang sekarang kelihatannya heavy-nya di security-nya.
Tapi kalau nanti masyarakatnya sudah juga literasinya sudah tinggi.
Mereka lebih gampang menseleksi atau memproteksi dirinya.
Ini yang diharapkan.
Jadi nggak perlu lagi campur tangan pemerintah.
Pemerintah benar-benar yang mengawasin apabila mengacaukan kestabilan.
Kedaulatan bangsa mamanya.
Tapi ada juga mungkin ya di mana mungkin pemerintah kan lebih lambat.
Pemahamannya ya siapa tahu sekarang kan anak anak muda.
Mereka jauh lebih canggih dalam menggunakan teknologi.
Kalau satu istilahnya di blok ya mereka bisa pergi ke mana atau menciptakan yang lain.
Ini kan seperti kucing dan tikus terus-terusan ya harus Itu memang kita nggak.
Kita memang blokir itu solusi sementara.
Dan memang perlu ada satu metode yang lebih efektif.
Kita saya yang memahami dunia internet kita tahu juga itu.
Dan mengenai SDM kita juga sudah mulai meng-hire anak-anak muda.
Supaya mereka juga sama-sama.
Biasanya paling bagus justru menghire para hacker ya.
Ada beberapa yang juga.
Hacker justru diperdayakan untuk hal-hal yang jauh lebih bagus lagi.
Nah, adakah contoh-contoh di mana dengan adanya penyebaran konten ini kemudian ditelusuri, dicegah itu?

Kepada betul-betul penangkapan lah terhadap si pelaku itu.
Ada beberapa dan umpamanya kan ini, kok teroris ada beberapa.
Tapi juga umpamanya kejahatan seksual.
Ada orang berpura-pura menjadi dokter kandungan, tapi ternyata dia pedofil.
Terus dia memperdaya korbannya.
Oh, pakai nama palsu ya kita telusurin dan kita bekerja sama dengan semua instansi ketangkep.
sudah di pengadilan sudah di penyelidikan
sudah di pengadilan sudah masuk penjara
Jadi sebenarnya dunia media sosial ini di satu pihak tidak ada yang private ya, karena ya banyak sekali dan bisa dilacak ya.
Tapi di lain pihak juga sangat private ya bila menggunakan aplikasi yang memang peer to peer atau memang dengan enkripsi ya.
Kalau mengenai privacy itu memang sudah dilindungi oleh undang undang dasar dan dipertegas lagi dengan undang undang.
Hanya mereka-mereka yang melanggar aturan yang kita kejar.
Itu undang-undang dasar loh. Jadi kita juga nggak main-main.
Tapi untuk mengetahui apakah melanggar aturan atau tidak kan harus dilakukan monitoring, surveillance, dan lain.
Ada pekerjaan offline yang harus kita lakukan juga kan gitu.
Siapa siapa kelompok itu kan sudah ada memang ahlinya yang untuk menangani hal itu.
Tapi kita juga melakukan patroli di
Cyber. Cyber kan juga kita.
Kita baru masuk itu kalau benar-benar.

Kalau enggak ya kita enggak lakukan lebih dalam.
Tapi bisa saja membuat masyarakat justru kan paranoid ya nanti, wah, apa yang kita lakukan semua diawasi gitu.
Nah, itu yang sekarang sebenarnya pemerintah sendiri sudah punya yang namanya bagaimana melindungi data pribadi.
Ini nanti ditingkatkan dari keputusan menteri menjadi undang-undang, itu salah satunya.
Bagaimana menjaga privacy.
Oke, kita break sebentar, Bung Samuel.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini pembahasan kita mengenai pengawasan konten radikal.

Di media sosial. Tetaplah bersama.

Masih bersama Insight, kita lanjutkan pembahasan mengenai penyebaran konten radikal melalui media sosial.
Saya ditemani oleh narasumber saya dari Kominfo.
Samuel, tadi kita sudah ada hal yang menarik yang Anda katakan mengenai pentingnya melakukan edukasi terhadap penggunaan media sosial.
Sebenarnya ini kan ilmu yang baru ya. Yang.
Tapi Indonesia sebagai salah satu yang sangat antusias ya mengadopsi teknologi baru.

Budaya kita yang suka ngobrol, berkomunikasi, gosip dan lain.

itu ternyata kan dipertuang lah kepada media sosial

Literasi tadi yang rendah, relatif rendah lah.
Itu apa sebenarnya khususnya dalam melakukan pemilah milahan terhadap konten yang ada?
Kalau dalam temuan saya itu sebenarnya kita ini ada dua generasi ya.
Saya termasuk generasi imigran, kita termasuk imigran, habis itu ada yang

Itu digital ini kadang-kadang mereka langsung masuk ke dalam dunianya untuk menggunakan.
Bagaimana cara kerjanya, bagaimana filosofinya.
Itu mereka tidak teredukasi terhadap hal itu.
Umpamanya anak saya pasti lebih jago dari saya kalau sudah menggunakan aplikasi.
Tapi tahu nggak kita mamanya di internet itu tadi Mbak Desi bilang.
Nggak bisa kita bersembunyi karena ada jejak digitalnya.
Tahu nggak kita di internet itu apa yang kita tulis nggak bisa dihapus.

Dan ini akan berdampak kepada masa depan misalnya.
Ketika mereka mencari pekerjaan dan ternyata mengupload sesuatu yang.
Ngomong pekerjaan sekarang nggak ada lagi orang minta CV.
Minta Twitternya apa, Facebooknya apa, langsung di profile.
Nah, ini pengetahuan ini harus disampaikan ke generasi yang milenial ini.
Kamu hati-hati karena ke depannya ini adalah autobiografi kamu untuk internet itu.
Semuanya itu yang kamu tulis tentang diri kamu akan ada di situ seumur umur lagi. Iya.
iya jadi perlu diajar
Ya, dengan pemahaman ini, kesadaran itu, kita mulai.
Oh, oke, saya berarti kita harus ini ya, bukannya untuk jaim ataupun ini.
Kita boleh berekspresi, tapi yang dalam koridor yang kesantunan dan kewajaran gitu mamanya.
Dan juga kita harus tahu bahwa ada konsekuensi lah.
Misalnya kalau kita memposting sesuatu yang ternyata nanti bermasalah dan lain sebagainya.
Itu ada sanksinya.
Taruhlah kalau ikut-ikutan dan memasang konten yang sifatnya radikal atau yang dianggap melanggar hukum.
Itu hukumannya itu ikut menyebarkan, mentransmisikan.
Makanya kan bukan hanya orang yang membuat yang ditangkap itu.
Yang menyebarkan pun itu kan.
Nah, berapa maksimum bisa?
Saya kalau penyebaran tentang hoax, hoax itu kan ada beberapa kategori.
Kalau hoaxnya hanya lucu-lucuan sih nggak ada hukumannya.
Tapi hoax mamanya itu bisa menyebabkan kerugian material.
Contohnya, oh produk ini mengandung ini.
Atau mengatakan bahwa wah ada bom di mana dan ternyata tidak ada. suatu tempat Itu.
Jadi membuat kekacauan itu bisa dia kena hukuman.
Itu cukup tinggi 6 tahun itu.
Nah, ini mungkin perlu ada lagi jauh lebih lagi edukasi penyuluhan terhadap masyarakat.
Jangan main-main dengan konten seperti ini.
Dan juga mungkin tidak mudah terlalu mempercayai apa yang dibaca atau dilihat.
Karena siapa tahu ternyata identitasnya palsu atau bahkan bot atau lain sebagainya kan.
Ini penting mungkin untuk diingatkan.
Jadi selain tadi.
Belum hoax dan fake news dan lain sebagainya.
Tadi meningkatkan literasi masyarakatnya, tapi penyedia news pun harus mempertahankan integritasnya.
Jadi ini, jadi memang jadi masyarakat, oh saya hanya melihat yang ini loh, yang integritasnya sudah dibangun sekian lama.
Yang sudah memang isinya data datanya bisa terpercaya.
Jangan terlalu cepat.
Kalaupun ada baru, bukannya kita menghambat yang baru.
Tapi bisa nggak dia mempertaruhkan itu atau mendemonstrasikan bahwa mereka benar benar melakukan kaedah kaedah jurnalistik.
Jadi ini ke integritas dan literasi sama-sama harus diimbang.
Jadi masyarakat akhirnya bisa mengontrol dirinya sendiri dan dunia usaha pun bisa mengendalikan.
Dan juga mungkin provider dan lain sebagainya.
Ada sanksi bagi mereka kan?
Ada proses investigasi dan lain sebagainya.
Terus mereka tidak mau berkolaborasi atau tidak mau membuka datanya, itu juga ada sanksinya tersendiri.
Ada sanksinya sendiri.
Jadi kalau mereka sampai tidak mau, mereka jadi masuk ikut terlibat.
Jadi mereka tidak, jadi termasuk pihak yang ikut terlibat dalam.
Dan selama ini mereka cukup kooperatif dalam memberikan data.
Karena ini kan juga bagi mereka merugikan.
Berarti bisa mempengaruhi ya kepercayaan dari penggunanya yang menurun atau bagaimana?
Ini yang kita.
Jadi bukan semua data juga mereka juga mau kasih.
Dan juga tidak semua data kita minta.
Karena ya hanya yang tadi bermasalah.
Dan itu harus ada pembuktian pembuktian awal yang kuat.
Bukanya kita, saya minta Mbak Desi punya
Cek dong.
Jadi Indonesia sebenarnya jauh lebih menjaga privasi ketimbang misalnya ke Amerika Serikat.
Sekarang Amerika Serikat katanya kalau mereka minta password HP boleh diberikan.
Dan mereka bisa mentelusuri.
Jejak penggunaan media sosial siapa pun yang datang ke Amerika.
Kita tidak akan.
Kita bukan ke sana. Jadi.
Dan juga kita mungkin kalau ke sana pun kita nggak punya anggarannya untuk itu.
Ya, itu memerlukan resource, memerlukan alat dan teknologi yang jauh lebih.
Makanya kita dengan kemampuan yang ada dan teknologi yang ada dan kolaborasi dengan yang terkait.
Itu kita bisa lakukan.
Lebih murah tapi efektif.
Lebih murah itu.
lebih murah yang penting
Efektif juga.
Strategi ini ke depan seperti apa?
Apalagi dengan ya setiap dibuatnya suatu aplikasi, taruhlah ada firewall, pasti ada yang membuat lubang misalnya.
Dan setiap melakukan sesuatu ya yang namanya kalau orang mau menghindar itu pasti selalu ada celahnya.
Apa strategi Kominfo ke depan dengan begitu cepatnya?
Itu kan kalau kita kan kita kalau ngomong ngomong cyber itu kan berlapis-lapis juga.
Kami itu di jaringannya.
Kalau sudah kejahatan itu ada.
Polisi sekarang sudah punya direktorat khusus.
Nah ini jadi kalau untuk teroris nanti dengan BNPT juga sudah ada direktoratnya cybernya.
Nah, ini memang kita bagi-bagi tugas.
Kalau kami adalah melihat dari jaringannya.
Mereka kan perlu ke jaringan.
Nah, kita yang bantu masuk jaringannya.
Nah, terkait tadi mengenai bagaimana ya orang kita mengejar.
Karena kita mengejarnya itu karena mereka pasti sepandai-pandai.
Tupai melompat. Pasti ada jejaknya. Ada jejaknya.
Nah, ini kan namanya silat kan.
Ilmunya jadi harus saling mengupgrade ilmunya.
Dia punya jurus apa ya?
di sini juga harus punya jurus yang apa
Dan ini memang selalu akan berlomba-lomba untuk peningkatan kapasitas.
Nah, pengguna media sosial di Indonesia ya, seiring dengan meningkat pesatnya penggunaan smartphone.
Itu kan banyak sekali ya jutaan.
bisa kah di lakukan
Dilacak atau dihitung kira kira yang memang aktif?
Apakah itu membuat konten yang radikal atau mendengarkannya atau ikut ikutan dan lain sebagainya, itu ada kira-kira berapa jumlahnya, persennya atau berapa kira-kira? Kita
Kita tidak melihat dari sana ya.
Nggak pernah memantaunya.
Jadi yang tadi saya kira kalau compare tadi.
Kan berarti saya harus ke sana tuh berarti kita harus melihat semuanya kan.
Kita enggak, kita hanya target.
Kita hanya Nah, dari target itu kira-kira berapa persen dari seluruh pengguna?
Tapi dampaknya yang.
Taruhlah sekitar 50-an juta ya pengguna internet sekarang itu kalau yang.
Kalau pengguna internet sendiri itu sekarang tuh 132 juta.
Itu sudah menggunakan.
Nah, tapi yang namanya yang memanfaatkan untuk yang hal-hal yang negatif ya ada.
Ininya kecil, Tapi masih.
Tapi mengganggu sekali.
Ya, tidak perlu banyak-banyak.
Cuma dampaknya saja yang luar biasa.
Di Indonesia ini sekarang pada tahap apa?
Kalau lampu merah, kuning, hijau itu khusus dalam penyebaran konten radikal, penggunaan media sosial untuk menyebarkan atau melaksanakan terorisme ini Anda.
Kalau kemarin kita lihat dari datanya, waktu itu sudah cukup.
Makanya kita ambil langkah-langkah yang strategi dan taktik untuk segera bertindak.
Karena memang penggunaannya sudah masif.
Kalau kita biarkan nanti penyebarannya makin ke mana mana.
Karena nanti yang dirugikan juga masyarakat.
Ini yang kita menjaga kenyamanan masyarakat dalam berinternet.
Iya. Istilahnya ya satpamnya tidak boleh tidur karena malingnya juga tidak pernah tidur. Ya.
Baik, terima kasih banyak Samuel dan sukses ya.
Dan juga mungkin masyarakat kan tidak perlu.
Takut ya adanya pengawasan seperti ini karena justru memang inilah yang dibutuhkan dan diperlukan kan untuk menjaga keamanan kita semua.
Sekali lagi terima kasih.
Ya, setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan masih mengenai pengawasan konten radikal di media sosial.
Bersama narasumber lainnya.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight.
Teroris atau kelompok radikal di berbagai belahan dunia kini memanfaatkan kecanggihan teknologi informasi untuk berkomunikasi dan menyebarkan konten radikal.
Media sosial atau platform online di.
Pilih karena dapat menyebarkan informasi secara cepat dan masif.
Nah, bagaimana mekanisme pengawasan konten yang berseliweran di media sosial dan juga bagaimana strategi untuk menangkal penyebaran konten radikal di media sosial.
Kita akan membahasnya kali ini bersama Ruby Alamsyah, analis forensik digital.
Digital forensic atau forensik digital ini sebenarnya kan ilmu yang ya dengan adanya teknologi berkembang.
Sehingga ilmu forensik ini mulai berkembang.
Dan Ruby ini kalau tidak salah itu salah satu-satunya dari Indonesia yang merupakan anggota dari International High Technology Crime Investigation Association.
Luar biasa, ini kedengarannya kayak CSI gitu ya.
Sebenarnya apa yang kita sebut forensik digital ini?
Forensik digital itu adalah salah satu turunan ilmu forensik yang utamanya melakukan analisa terhadap barang bukti.

Device konten apa namanya yang memiliki media penyimpanan itu kita bisa analisa artefak-artefaknya, kita bisa melakukan rekonstruksi apa yang telah terjadi, bagaimana terjadinya, kapan dan oleh siapa terjadinya.
Jadi semacam footprintnya itu bisa ditelusuri.
Tapi kalau misalnya kalau sudah dihapus, sudah di ini tuh masih bisa?
Kita itulah gunanya digital forensik yang.
Apa yang murni itu nggak hanya mendapatkan data yang masih ada, yang masih resist, tapi juga data-data yang sudah terhapus kita bisa recover, bahkan data yang sudah diformat, yang sudah terhidden, tersembunyi dengan cara apa pun kita bisa lakukan recover kembali.
Secara singkat caranya itu bagaimana? Apalagi misalnya kalau perangkatnya itu sudah sama sekali tidak ada, dan apakah ini bisa di.
Ini kan sekarang kita kan dunia maya ya, semua.
Kita selalu mengikuti namanya jejak digital atau cyber trail.
Nah, cyber trail yang tertinggal, yang ada di sisi mana pun kita cari. Misalnya berupa CCTV footage, rekaman CCTV, lalu bisa sebuah PC atau laptop seseorang, baik di mana pun gitu ya. Lalu bisa juga sebuah flash disk, sebuah handphone, even GPS device itu bisa membuktikan.
Seperti contoh kita GPS itu pernah angkap narkoba, bisa ketahuan dia deliver ke mana saja dan bagaimana cara mereka melakukan.
Jadi sebenarnya sulit ya sekarang untuk bersembunyi di mana pun. Tapi kan biasanya kalau yang menggunakan digital, keahliannya mereka itu kan juga balapan lah istilahnya.
ya betul betul
Dalam posisi ini bagaimana? Karena kan kalau yang punya niat yang tidak baik itu pasti kecanggihannya itu juga jauh lebih ke depan.
Kami di bawah member HTCIA itu biasanya praktisi-praktisi yang profesional, kita selalu mengupdate ilmu kita, baik itu di conference, di training-training terbaru, di produk-produk terbaru, kita update ilmu-ilmu kita itu.
Sehingga kita apa namanya akan keep up sama mereka yang mencoba menyembunyikan jati diri dengan cara-cara yang terbaru.
Nah, kita keep up harus dengan para researcher, baik itu di dunia belahan dunia mana pun.
Nah, sehingga kita bisa tahu ilmu.
Yang awal penelitian-penelitian karena ilmu-ilmu yang seperti itu bisa disalahgunakan lagi oleh pihak mereka.
Apalagi sekarang kan hacker itu semakin canggih ya mereka cara bekerjanya.
Apakah forensik digital ini merupakan cara paling efektif, paling bagus untuk menangkal, mengetahui, menelusuri penyebaran konten-konten radikal sehingga nanti bisa istilahnya itu ditangkap atau dilakukan preventive action seperti kita lihat kan di Amerika Serikat misalnya.
Kalau ada yang memberikan message atau apa itu mereka bisa cepat lah.
Mostly memang benar Mbak Desi bahwa digital forensik itu jadi apa, common tools, jadi malah jadi primary tools untuk para penegak hukum di belahan dunia mana pun untuk mengungkap hal-hal ini ataupun men-tracing siapa pihak-pihak yang ada di balik konten-konten radikal tersebut.
Memang jadi apa namanya, jadi tools yang utama.
tools yang utama
Di Indonesia sendiri ini sekarang merupakan tools yang utama atau hanya salah satu dari kombinasi tools tools yang ada?
Seberapa jauh menjadi primadona? Kalau di Indonesia Menurut ya.
Kalau di Indonesia menurut saya masih jadi salah satu tools saja, bukan jadi primary tools.
Kita juga BSSN kan baru jadi, belum.
Nah, rencananya nanti BSSN lah yang akan menjadikan digital forensik ini menjadi tools yang utama untuk penanggulangan hal-hal semacam tadi.
Anda disibukkan sekali kan diminta tolong ini dan itu karena ini merupakan keahlian yang langka ya.
Tidak semua orang memiliki, sehingga ini pasti diminta menjadi konsultan sana sini.
Sejauh mana kesulitan dan juga keluasan penyebaran dari konten konten radikal atau ekstrim atau yang cukup membahayakan di Indonesia?
Anda sendiri melihat?
Apalagi dibanding dengan negara-negara tetangga.
Karena ini memang merupakan fenomena global ya.
Nah, ini fenomena global, tapi Indonesia kita melihat sering kali kita masih sebagai end user.
Mostly kita masih sebagai end user.
Jadi menjawab pertanyaan tadi, itu sebenarnya kebanyakan kasus yang di Indonesia masih cukup mudah lah untuk pengungkapan-pengungkapannya.
Karena ya itu tadi, mereka masih sebagai end user.
Masih menggunakan media sosial ataupun jaringan internet lainnya itu dengan cara yang umum.
Masih yang cara yang
Kenapa? Apakah karena kita sendiri masih belum terlalu mampu lah membuat platform sendiri lah istilahnya.
Atau sesuatu yang secure, yang betul-betul diciptakan khusus untuk aktivitas aktivitas yang.
Kalau saya lihat dari beberapa kasus teroris, kita masih yang apalagi bahasa kita bahasa khusus ya, bahasa Indonesia.
Mereka makanya masih melemparkan kegiatan ini kepada individu-individu orang Indonesia.
Nah, which is yang mereka.
Masih mostly itu ilmunya belum terlalu tinggi untuk high tech-nya ya.
Jadi penyembunyian diri mereka belum terlalu tinggi.
Masih bisa ditangkap, masih bisa diintersep oleh pihak penegak hukum dan lain-lain.
Belum menggunakan teknik-teknik yang sampai ke dark web yang.
Iya, dark web kan sekarang.
Kita masih ini mungkin belum terlalu dark ya masih.
Kesiapan pemerintah sendiri dan juga yang penting kan SDM-nya. Anda melihat itu bagaimana?
Karena ini memang dibutuhkan orang-orang yang paham teknologi, orang yang biasa lah melakukan surfing.
Dan bahkan mungkin latar belakangnya harus dari IT ya, pakar-pakar.
Betul, betul. Kalau kita lihat dari sejarahnya di penegak hukum Indonesia.
Salah satu dokter cybercrime yang pelopornya adalah Pak Petrus Golose.
Beliau dulu Kasubdit Cybercrime Mabes Polri beberapa tahun yang silam, belasan tahun yang silam.
Tapi dari situ mulai turun. Akhirnya sekarang Pak Petrus Golose sebelum menjadi Kapolda Bali.
Itu memimpin tim BNPT ataupun Densus 88 untuk pengungkapan data-data digital tadi. Nah,
Dan baru awal tahun ini Indonesia Mabes Polri itu sudah membuat menaikkan sub direktorat cybercrime.
Menjadi sebuah direktorat, tadinya subdit ya, menjadi direktorat.
Nah, ini adalah merupakan, saya lihat adalah.
Ini langkah yang tepat ya.
Langkah yang tepat, langkah yang tepat bahwa benar sekali cybercrime itu harus berdiri sendiri dan harus besar.
Nah, diharapkan dengan adanya Direktorat Cybercrime yang baru ini bisa membuat SDM Polri.
Di bidang cybercrime itu jauh lebih mumpuni.
Jadi harus lebih banyak lagi ya expert atau pakar forensik digital itu sendiri.
Kita break sebentar, Bung Ruby, tapi.
Kita akan lanjutkan khususnya bagi mungkin memberikan beberapa contoh di mana kita menggunakan forensik digital.
Dan berhasil ya untuk mencegah ya penyebaran dari konten-konten radikal ini.
Setelah informasi berikut ini kita akan segera kembali.
Tetaplah bersama Insight.
Iya, masih dalam Insight kita lanjutkan pembahasan mengenai pencegahan penyebaran konten radikal.
Khusus di media sosial.
Saya ditemani oleh Ruby Alamsyah, analis forensik digital.
Rubina, dalam dunia maya ini kan kita lihat kan di sini ada regulator lah istilahnya pemerintah ya.
Dan di ujung sana ada kita-kita ini, end usernya.
Dan ya ini bisa orang yang beneran atau bisa juga mungkin robot atau anonim.
Dan lain sebagainya.
Tapi ada juga platform platformnya seperti di WhatsApp, Facebook, Twitter, Telegram, Google dan lain sebagainya.
Dan juga ada penyedia layanan providernya yang menyediakan wifi-nya atau 3G-nya, 4G-nya dan lain sebagainya.
Nah, ini kan masing-masing memiliki bukan saja sistem sendiri-sendiri.
Tapi cara user yang agreementnya itu juga kan kita harus setuju dan lain sebagainya.
Bagaimana semuanya sehingga kita akhirnya bisa ya, di mana diperlukan betul-betul mendapatkan, mencegah, menargetkan penyebaran konten radikal.
Dan akhirnya berujung pada mengetahui lah siapa siapa orang yang dibalik itu.
Baik, kalau di Indonesia bekerjanya seperti ini.
Ada pemerintah sebagai regulator, yaitu dibawahi oleh Kominfo.
Lalu ada penegak hukum, Polri, Densus, TNI, dan lain-lain yang merequest.
Masing-masing pihak sebenarnya melakukan cyber patrol.
Kominfo, Polri, dan Densus dan lain-lain.
Nah, kalau ada temuan temuan tertentu memang harus pemblokiran konten konten radikal di OTT atau provider mana pun.
Lalu penegak hukum akan request ke Kominfo dan Kominfo yang akan di depan untuk merequest kepada OTT provider maupun network provider tersebut.
Nah, yang kejadian terakhir adalah.
Kita lihat, menurut saya sih bukan pemblokiran Telegram yang kemarin terjadi.
Yang terjadi adalah diplomasi tertentu pemerintah sehingga membuat Telegram mau berkoordinasi dengan pemerintah.
Kemarin kan kita hanya berhasil memblokir Telegram hanya dari aplikasi yang desktop, bukan yang dari mobile.
Tapi untuk sorry, untuk masalah blokir dan lain sebagainya memang ada hukumnya untuk itu.
Undang-undang yang memang membiarkan atau memperbolehkan pemerintah untuk menutup, memblokir.
Membredel atau apa pun lah.
Di Undang-Undang ITE dan berikut revisi yang tahun 2016 itu ada semua.
Dan mereka berdasarkan dengan itu, tapi Kominfo selalu berdasarkan request dari penegak hukum.
Nah, Kominfo hanya sebagai eksekutor sebenarnya.
Nah, regulasinya cukup lengkap ada.
Kalau tidak bisa ada kerjasama sama OTT-nya.
Akhirnya aplikasi OTT tersebut diblokir full di Indonesia.
Tapi itu kan justru pasti ditentang habis-habisan lah kan.
Yang penggunanya itu kan istilahnya kenapa harus lumbungnya dibakar hanya untuk mencari satu tikus.
Nah, itu kebetulan salah satu teknik yang ataupun kendala yang menurut saya terjadi di Indonesia.
Kalau kejadian penegak hukum di Amerika maupun di Eropa.
Mereka punya akses jauh lebih besar daripada penegak hukum kita.
Nah, di Indonesia ini Anda melihat bagaimana balance itu diciptakan?
Tapi karena memang betul betul.
Kita mengkhawatirkan terhadap adanya penyebaran konten konten.
Kebanyakan warga negara kita menggunakan sih memang untuk komunikasi antar mereka.
Untuk bisnis, untuk informasi dan lain-lain.
Tapi memang penyalahgunaan itu tetap ada.
Nah, tapi yang menurut saya belum optimal terjadi adalah.
Pemerintah ataupun penegak hukum itu belum optimal dalam melakukan.
Sebenarnya platform ini kebanyakan adalah open.
Jadi ada teknik namanya OSINT.
Di mana teknik penegak hukum seluruh dunia itu bisa melakukan crawling data apa pun yang ada di sana.
Sama seperti teroris menggunakan Facebook, YouTube dan lain-lain.
Mereka menyebarkan propaganda, lalu mereka memperhatikan.
Siapa nih user-user yang tertarik, yang join, yang subscribe ke channel mereka.
Lalu mereka melakukan profiling lah.
Misalnya si Ruby, dia lihat si Ruby ini siapa.
Kalau kira-kira cocok, lalu dia akan engage ke orang tersebut.
Lalu dibikinlah dia menjadi direkrutlah orang tersebut.
Nah, hal tersebut mestinya digunakan juga oleh penegak hukum.
Sebagai sarana mereka melakukan gathering intelligence information secara lebih optimal.
Tapi ya itu butuh resource besar, butuh SDM yang.
Tapi memang kita perlu ke arahnya ke sana.
Karena kita di Amerika di NSA misalnya, mereka semua kita perbincangan itu.
Istilahnya kalau kita menggunakan gadget digital sudah lah.
Itu tidak bisa hilang lah, itu akan ada seterusnya dan bisa diintip.
Betul. Keywordnya tadi OSINT tadi. OSINT tadi open source intelligence.
Itu purely legal sebenarnya.
Jadi sebenarnya kita tidak, kalau kita masuk ke Telegram lah dan lain sebagainya.
Kita melakukan hacking sebenarnya legal atau tidak ya?
Karena hacking ini kan. Hacking itu.
Adalah sebenarnya istilah aja ya, istilah.
Nah, kami mau nggak mau di forensik digital itu memang harus mengerti ilmu teknik hacking.
Gimana kita mau nangkep hacker kalau kita nggak punya ilmu mereka?
Nah, istilahnya seperti itulah ya.
Nah, hacking itu perlu banget untuk dimiliki ilmunya oleh penegak hukum sebenarnya.
Nah, kalau nggak bisa tahu hacking ataupun cara OSINT yang tepat tadi.
Akhirnya data itu berseliweran begitu aja, sayang.
nah dalam hal ini ini kita bisa lihat kalau kita menggunakan platform kita bisa lihat
Tidak bekerja selama ini kan misalnya untuk penanganan terorisme dan lain sebagainya.
Bekerja sama dengan Australia misalnya atau FBI dan lain sebagainya. Ini kerjasama internasional.
Ini bisa dan apakah sering kita lakukan dalam melakukan pencarian terhadap sumber sumber dari
Konten radikal ini? Menurut pengamatan saya sih sangat sering kok itu dilakukan dari zaman Pak.
Petrus zaman dahulu sampai sekarang AFP, FBI, bahkan Interpol itu menjadi resource bagi.
Penegak hukum di Indonesia untuk mendapatkan bantuan-bantuan yang mereka tidak punya aksesnya.
Ataupun pihak tersebut punya kepentingan tertentu, mereka bantu Indonesia, nanti kita bantu sesuatu.
Kepada mereka. Menariknya di Indonesia kan seperti ilmu pengetahuan yang lain untuk hal-hal seperti.
Ini tuh banyak sekali resource di Indonesia sehingga mereka senang membantu kita mendapatkan.
Tapi mungkin harus dijaga jangan langsung oh kita akan memblokir ini responsnya dari sosial media.
Justru wah ini nggak bisa begini dan lain sebagainya. Jadi mau tidak mau kan pemerintah harus reaktif.
Nah, ke depannya Ruby, supaya efektif di satu pihak tetap menjaga privasi, tapi di lain pihak.
Memang bisa digunakan secara efektif ya, digital forensik atau cara-cara ini untuk mengetahui.
Siapa siapa sebenarnya yang menyebar lah sumber sumbernya itu sehingga memang bisa.
Pencegahan. Oke, sebenarnya para OTT ini sudah confirm mereka mau menjembatani ataupun membantu.
Pemerintah negara mana pun untuk menangani terorisme. Jadi komitmen dari mereka itu sudah Sebenarnya sudah ada. Tinggal.
Engagement saja antara pemerintah sama provider-provider tersebut agar terjalin lebih.
Luwes, lebih cepat. Nah, kemarin karena kebetulan tidak responsif, akhirnya mereka pemerintah melakukan.
Pemblokiran agar mereka aware. Ya, menurut saya tinggal di ke depannya seperti Mbak Desi bilang.
Ke depannya memang perlu didapatkan apa namanya cara yang tepat di mana pemerintah sama OTT tadi.
Bisa bekerja sama jauh lebih optimal. Mungkin metode flaggingnya, notificationnya dan lain sebagainya.
Apalagi kalau kontennya dalam bahasa Indonesia, saya rasa mereka yang di Silicon Valley kan tidak terlalu.
Paham ya ini isinya apa gitu. Tapi mereka sebenarnya Walaupun tidak terlalu paham, tapi kalau ada request seperti itu biasanya.
Mereka akan segera mencari SDM yang bisa berbahasa Indonesia karena mereka merasa.
Oh, kalau aplikasi atau sistemnya penting di suatu negara, mereka akan support hal tersebut. Baik, terima kasih banyak.
Ruby, kita banyak belajar ya mengenai forensik digital dan ini tentu saja merupakan tools yang sangat.
Penting ya dalam paling tidak melakukan prevention atau pencegahan terhadap penyebaran konten radikal.
Iya, terima kasih Bung Ruby. Banyak sekali kita belajar hari ini khusus mengenai forensik digital.
Yang memang sangat penting ya kita gunakan.
Dan kita terus perbaiki supaya bisa dijadikan salah satu tools yang terbaik dan paling efektif.
Untuk mencegah penyebaran konten-konten radikal dan ekstrim. Sekali lagi ya. Sama-sama.
Ya, seiring dengan meningkatnya jumlah pengguna media sosial di Indonesia, maka tanggung jawab untuk
Melindungi masyarakat dari konten radikal juga tentunya semakin besar. Nah, penyebaran konten
Radikal ini merupakan ancaman serius karena melalui media sosial.
Konten radikal dapat tersebar secara cepat dan masif. Untuk mencegah konten radikal berseliweran.
Penyedia platform digital harus terus mengembangkan fitur-fitur pengawasannya serta tentu saja.
Responsif menanggapi berbagai pelaporan. Pencegahan konten radikal di media sosial ini juga menjadi
Tanggung jawab dan komitmen bersama tentu saja antara misalnya penyedia platform digital.
Pemerintah dan juga kita-kita di masyarakat sebagai pengguna media sosial.
Dan platform online lainnya. Let's use the social media responsibly ya, dengan bertanggung jawab.
Demikian My Insight kali ini, saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar. Sampai jumpa dan bye-bye.